Kita ke informasi selanjutnya, mantan Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan atau Iwan Bule resmi bergabung menjadi kader Partai Gerindra.
Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto juga langsung melantik Iwan Bule sebagai Wakil Ketua Dewan Pembina menggantikan posisi Sandiaga Uno.
Pelantikan dilakukan dalam rapat koordinasi Partai Gerindra yang berlangsung Kamis malam di kediaman Prabowo di Jalan Kertanegara.
Prabowo menampik jika pelantikan Iwan Bule ini terkait dengan rencana pencalonannya dalam Pilgub Jawa Barat.
Sebelumnya Sandiaga Uno telah resmi pamit untuk keluar dari Partai Gerindra.
Ia disinyalir bakal bergabung dengan Partai Persatuan Pembangunan.
Sebagaimana saudara ketahui, baru saja Bapak Komisaris Jenderal Polisi Purnawirawan Muhammad Iriawan.
Dan Bapak Mawardi Yahya ya, yang menjabat Wakil Gubernur Sumatera.
Selatan resmi.
Tadi kita terima sebagai anggota Partai Gerindra.
Tadi kita lantik Bapak Muhammad Iriawan sebagai Wakil Ketua Dewan Pembina.
Mengisi lowongan yang ada, yaitu ada beberapa lowongan, ada yang meninggal dan ada yang pindah partai.
Mungkin saudara faham yang barusan pindah partai, saya kira.
Selain melantik Iriawan sebagai wakil Dewan Pembina,
Prabowo juga resmi memperkenalkan dua putra Ahmad Dhani, Ahmad Al-Ghazali dan Ahmad Jalaluddin Rumi.
Atau Al dan L sebagai kader baru partai.
Prabowo mengakui bahwa partainya kini membidik kalangan milenial untuk bergabung dalam partai politik.
Al mengaku memutuskan mengikuti jejak ayahnya menjadi kader Gerindra karena kagum dengan sosok Prabowo.
Saya jujur pilih Pak Prabowo. Saya ngefans dari Pak Prabowo dari sejak 2014.
Dan saya melihat Pak Prabowo ini adalah tokoh yang sangat punya api yang membara dan itu yang sangat dibutuhkan oleh anak-anak muda.
Dan saya melihat tokoh Pak Prabowo ini adalah tokoh yang paling ikhlas kepada rakyat. Terima kasih.